Halo, selamat siang. Sumur bor di Dusun Blawi, Bangil, Pasuruan, Jawa Timur ini mengeluarkan gas yang dapat menyalakan api.
Kemarau panjang yang mengakibatkan kekeringan membuat warga membuat sumur baru pada Sabtu 3 November.
Pengeboran sumur hingga mencapai kedalaman 20 meter tersebut tidak mengeluarkan air, melainkan keluar lumpur dengan bau menyengat.
Pengeboran pun dihentikan sementara dan pipa dipasang yang ditutup dengan ban motor.
Selain mengeluarkan gas, di dalam tanah terdengar gemuruh cukup keras dan bau menyengat mirip gas Lapindo di Porong Sidoarjo.
Karena dianggap membahayakan, warga kemudian melapor kepada perangkat desa dan diteruskan ke muspika setempat.
Warga berharap pemerintah segera menindaklanjuti laporan ini.
Sebab jika tidak, warga akan menutup total sumur ini karena lokasinya yang berada di tengah permukiman padat.
Plastik 1 kiloan ditutup ke paralon, terus ada udara langsung diikat sama karet.
Terus dites pakai korek, ternyata keluar api gitu.
Terus setelah itu ditutup langsung ke tutup paralon pakai cok sepeda motor.
Terus dinyalakan sama korek.
terus dinyalakan sama korek
Nyala lagi.
Gitu.
Dari mancanegara, dua kebakaran hutan yang dipicu oleh angin yang bersifat kering dan panas meluluh lantakan wilayah California pada Minggu waktu setempat.
Seluruh warga dipaksa untuk evakuasi oleh pemerintah setempat.
Kebakaran yang terjadi sejak Kamis telah menewaskan sedikitnya 23 orang di kota Paradise.
Kebakaran di Camp Creek Road, California Utara menjadi kebakaran yang paling mematikan dan paling parah.
Lebih dari 100 orang dilaporkan hilang.
Sementara itu dalam kebakaran di wilayah Wool.
Di bagian selatan, setidaknya dua orang dinyatakan tewas.
Api terus menjalar dan mengancam warga di pantai Malibu, Los Angeles.
Sebanyak 250 ribu warga sudah meninggalkan rumahnya.
Para pakar cuaca AS mengatakan kondisi yang berbahaya mungkin akan berlanjut hingga pekan ini.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Alfian Raharjo akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.